Nin. Maksud saya teh beliin, Kang, buat buka. Aduh, Nin. Kamu teh.
Pikirannya jangan ke makanan.
Coba tuh baca bukunya.
Ayo baca. Kalau baca.
Aduh, ke mana sih bener-bener.
Belanja pakai ditinggal.
Habisnya Edah makan terus sih.
Akang kan jadi ngiler.
Akang kan lagi puasa dah.

Akang jadi suami yang bener.

Yang tanggung jawab.
Ini udah masak nggak bisa.
Istri pakai ditinggal lagi belanja.
eh gimana sih akang
nih buat akang nih
Sih, Akang? Nih.
Buat Akang nih.
nih buat akang nih
Biar kata Eda kesel sama Akang.

Udah beliin tuh baju buat Akang.
Akang cobain dulu.

Nanti kalau udah cobain bajunya, ingat plastiknya langsung dibuang. Iya dah, iya.
aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh aduh
Mesti didikte segala sih.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mak.
Udah dibagi semua undangannya? Alhamdulillah, Mak. Dede teh udah bagiin semua undangannya ke orang-orang.
Terus orang-orang di sana teh pada kangen katanya sama emak. Iya, emak juga kangen sama mereka.
Sampein, Mak. Terima kasih. Kamu buka puasa di sini? Nggak usah, Mak. Lagi pula masih sore, masih keburu.
Buka puasa di rumah. Sobri pulang dulu ya, Mak.
Udah, buka puasa di sini aja. Emak masak kolak banyak.
Iya, A, buka puasanya di sini aja tuh.
Emak nyiapin untuk bukaan, kamu ngobrol sama Dede di sini, ya.
Iya, Mak. Duduk, Sobri. Iya, Mak. Makasih, Mak.
Ya. Ya udah, A. Duduk atuh. Iya.

Jangan ke makanan aja coba.
Baca buku yang saya bawa.
Kalau baca teh, Kang.
Kalau mau maju memang susah.
Tapi harus dipaksain.
Tapi nggak dikerjain.
Maaf atuh Kang.
Kang Idan mah cerewet.
Bawel juga buat kamu, Nin.
Jangan jangan ada yang maling.
mama kamu sudah selesai
saya sudah selesai
saya sudah selesai
saya sudah selesai
saya sudah selesai
saya sudah selesai
saya sudah selesai
saya sudah selesai
saya sudah selesai
saya sudah selesai
saya sudah selesai
saya sudah selesai
saya sudah selesai
saya sudah selesai
saya sudah selesai
saya sudah selesai
saya sudah selesai
saya sudah selesai
saya sudah selesai
saya sudah selesai
saya sudah selesai
saya sudah selesai
saya sudah selesai
saya sudah selesai
saya sudah selesai
saya sudah selesai
saya sudah selesai
Bye.
aku sudah selesai
aku sudah selesai
aku sudah selesai
aku sudah selesai
aku sudah selesai
aku sudah selesai
aku sudah selesai
aku sudah setia
Thank you.
aku sudah setia
ini apa kesimpulannya
ini daya karang dia dimasukkan
dia tidak memotivasi bren
ibu mesti cantik
Buru-buru naik taksi, bawa banyak koper, Kang.
Abis dari mana, Mak?
Bu Dokter ada?
Ada, Mak, di dalam. Masuk aja, Mak.
Silahkan duduk, Mak.
Bayinya lagi di bawah.
Iya, emak tahu.
Katanya sih sore ini mau dikembaliin lagi.
Bu Dokter, emak tahu ini bukan urusan yang mudah.
Tapi apa mungkin bayi itu memang dikirim untuk membahagiakan Entin?
Mak sedih, Dok.
Dia kasih susu.
Bukan seperti ngurus bayi titipan, Dok.
Tapi lebih seperti ngurus bayinya sendiri.
Ini udah sore ya?
Tapi kok Centin belum datang juga?
Ya itu yang emak maksud, Dok.
Mungkin aja Entin berat mau pisah sama bayinya.
Dok, emak ini orang tua.
Emak gak paham hukum.
Emak juga gak begitu ngerti gimana peraturan-peraturannya.
Dokter, apa nggak mungkin peraturan itu dirubah?
Untuk menyenangkan orang.